Warga luar desa Tenjolaya, Kecamatan Cicurug, Sukabumi,
Kini mulai sering berkunjung ke lokasi wisata Batu Ceria.
Yang ada di kaki Gunung Salak.
Wahana itu dibangun oleh pemerintah daerah.
Agar masyarakat bisa berkumpul untuk melakukan kegiatan positif.
Hampir setiap pagi dan sore,
Warga Desa Tenjolaya, Kabupaten Sukabumi, Jawa Barat.
Selalu berkumpul di tempat ini.
Ya, inilah wisata terapi Batu Ceria.
Di sini warga bisa melakukan terapi injak batu.
Yang berguna untuk melancarkan peredaran darah.
Bukan itu saja, warga juga bisa bersuah foto.
Dengan latar belakang Gunung Salak.
Beberapa warga mengaku senang dengan ide desa setempat.
Yang membangun wisata dekat dengan permukiman warga setempat.
Lagi main aja sih sambil ngajak anak-anak main.
Sambil terapi juga buat kesehatan. Gitu ya.
Sering sih, hampir tiap sore ke sini.
Sama temen juga.
Kalau sendiri kan malu banyak orang, sekarang rame banget.
Ini lagi olahraga terapi.
Terapi kan kita lagi hamil gitu, harus banyak-banyak olahraga gitu.
Biar memperlancar lah peredaran darah.
Persalinannya juga mudah-mudahan lancar.
Pemerintah desa membuat tempat ini.
Dengan tujuan untuk menumbuhkan.
Rasa kebersamaan antar warga.
Ini adalah salah satu terapi batu ceria di desa kami.
Yang mungkin awalnya itu untuk memfasilitasi masyarakat yang senang berolahraga.
Jalan pagi, lari pagi. Sekarang kita bikinkan satu titik spot.
Untuk mereka berkumpul di terapi kesehatan ini.
Meski baru 2 minggu, wisata terapi Batu Ceria ini
Juga dikunjungi warga dari luar desa dan kecamatan.
Mereka datang untuk sekedar bersuah foto.
Atau bersantai dengan pemandangan Gunung Salak.
Ahmad Fikri, Sukabumi.